Mendaratnya 1,2 juta dosis vaksin COVID-19 produksi Sinovac dari Tiongkok 6 Desember lalu.
Menjadi salah satu capaian diplomasi Indonesia di penghujung 2019.
Sebagai negara berkembang, Indonesia perlu bekerja ekstra mengupayakan ketersediaan vaksin.
Selain pembuatan vaksin dalam negeri, beragam diplomasi vaksin pun digejot.
Antara lain dengan Rusia, Swiss, Inggris, hingga Republik Rakyat Tiongkok.
Untuk kerjasama dengan Sinovac, koordinasi intensif selama beberapa minggu ini.
Terus kami lakukan dengan otoritas RRT, terutama dengan State Councilor Menteri Luar Negeri RRT Wang Yi.
Di 1-2 minggu terakhir, komunikasi dengan otoritas RRT sudah tidak dilakukan.
Selain diplomasi vaksin, salah satu tugas Kementerian Luar Negeri ialah melindungi warga negara Republik Indonesia di seluruh dunia.
Berdasarkan data dari Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia.
Setidaknya ada lebih dari 3 juta warga negara Indonesia yang tersebar di seluruh belahan dunia.
Per 24 Desember 2020 ada 2.425 warga negara Indonesia.
Lebih dari 1.500 sembuh, 164 meninggal, dan 588 masih dalam perawatan.
Kementerian Luar Negeri juga memfasilitasi repatriasi atau pemulangan warga negara Indonesia.
Yang terkena dampak COVID secara bertahap.
Di antaranya, repatriasi 716 warga negara Indonesia di Jerman pada Mei 2020.
Warga negara dari Turki pada Juni 2020 dan 151.
satu ratus tujuh puluh tujuh warga negara di jerman di tahun dua ribu dua puluh dan satu ratus tujuh puluh tujuh warga negara di jerman di tahun dua ribu dua puluh
Selain isu-isu terkait pandemi, isu kemerdekaan Palestina masih menjadi pembahasan hangat di pada tahun ini.
Beberapa bulan terakhir, normalisasi hubungan Israel dan negara-negara Arab menjadi sorotan.
Empat negara di Timur Tengah sepakat melakukan normalisasi hubungan dengan Israel.
Dalam waktu 3 bulan terakhir.
Negara-negara itu adalah Bahrain, Uni Emirat Arab, Sudan, dan Maroko.
Indonesia memang tidak memiliki hubungan diplomatik dengan Israel sejak berdirinya negara tersebut pada 19.
Namun, kedua negara memiliki sejumlah kerjasama dan hubungan melalui jalur yang tidak resmi.
Puluhan ribu warga negara Indonesia mengunjungi Israel setiap tahun.
Yang biasanya untuk kegiatan spiritual.
Menurut Kamar Dagang Indonesia Israel,
Ribu wisatawan asal Indonesia berkunjung ke Israel pada tahun 2000.
Media Israel The Jerusalem Post pada 13 Desember 2020 menyebutkan Indonesia dan Oman.
Menjadi dua negara yang diprediksikan akan membuka hubungan diplomatik dengan Israel.
Lalu, seberapa besar minat Israel menjalin hubungan diplomatik dengan Indonesia?
Duta Besar Israel untuk Singapura Sagi Karni memiliki jawabannya.
Indonesia can support the Palestinians.
While having good relations.
With Israel, like many Arab countries do the same.
Many Arab countries have normal relations with Israel.
Have healthy trade relations with Israel. And
Still support the Palestinians.
I don't see the contradiction here.
Sementara itu, dalam kunjungan pada Oktober lalu,
Menteri Luar Negeri Amerika Serikat Mike Pompeo.
Sempat menyinggung perdamaian Palestina.
Sebagai sinyal normalisasi.
Lalu, bagaimana sikap Indonesia?
Saya ingin menyampaikan dua hal.
Yaitu, pertama, hingga saat ini.
Tidak terdapat niatan Indonesia.
Untuk membuka hubungan diplomatik dengan Israel.
Yang kedua, dukungan Indonesia terhadap kemerdekaan Palestina.
Berdasarkan two-state solution.
Dan parameter internasional lain yang telah disepakati.
Secara konsisten akan tetap dijalankan.
Indonesia sebagai negara berkembang harus secara aktif ikut serta di berbagai forum bilateral dan multilateral.
Untuk bersama-sama mencari solusi dan mencari jawaban dalam penanganan wabah dan pemulihan ekonomi.
Vina Nabilah, Dwi Prastyo, CNN Indonesia.